PT MRT Jakarta resmi membuka akses sepeda non-lipat untuk masuk ke area stasiun dan naik kereta Ratangga.
Di hari pertama pembukaan akses sepeda non-lipat ini, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bersama wakilnya Ahmad Riza Patria terpantau sedang membawa sepeda non-lipatnya untuk masuk ke MRT.
Selain gubernur dan wakil gubernur, pesepeda lain yang menjajal di hari pertama pemberlakuan ini pun turut memberikan tanggapannya.
Plusnya mungkin kalau misalnya buat orang-orang yang mau berangkat ke tempat kerja bisa menghemat waktu ya. Tapi masih ada kurangnya nih dari segi buat rel fasilitas roda sepedanya.
Yang terutama yang di tangga ada sebelah situ, itu kalau misalnya mau naikin sepeda agak mepet ke stang.
Pada pembukaan tahap awal ini baru disediakan 3 stasiun, yakni Stasiun Lebak Bulus Grab, Blok MBCA, dan Bundaran HI.
Ya, kenapa tiga stasiun ini?
Karena ini Lebak Bulus dan Bundaran HI itu stasiun ujung.
Ini bisa, atau di tengah berhenti di Blok M, kalau rumah Anda mungkin ada di sekitar Kebayoran Baru atau di sekitar Blok A misalnya, ya cukup dari Bundaran HI sampai ke Blok M BCA.
Adapun sepeda non lipat yang diizinkan adalah sepeda reguler dengan dimensi yang tidak melewati 200 cm dikali 55 cm dikali 120 cm.
Dengan lebar dan maksimal 15 cm.
Sementara sepeda tandem tidak diperbolehkan masuk.
Selain itu, sepeda non lipat hanya diizinkan masuk di luar jam sibuk kecuali hari Sabtu dan Minggu.
Bagi para penumpang yang membawa sepeda, Anda tidak perlu khawatir karena pihak MRT tidak memberikan biaya tambahan perjalanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.